Yang saya hormati Bapak Yuda Agung.
Direktur Eksekutif dari Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter.
Beliau adalah direktur di Departemen Kebijakan Makroprudensial.
Kawan-kawan media yang saya cintai.
Jadi dengan melihat perkembangan global.
Khususnya ketidakpastian di kebijakan normalisasi Fed.
Ini stance kebijakan Bank Indonesia.
Ya, itu masih bias ketat.
Nanti tentu saja kalau kebijakan Fed ini sudah berlalu.
Tentu saja ke depan akan dilihat kembali.
Apakah perlu adanya penyesuaian.
Tetapi sampai saat ini kami masih melihat.
Risiko dari sisi global masih cukup besar.
Sehingga stance kebijakan yang sekarang masih dijaga.
Yang kedua terkait dengan current account.
Current account tahun 2014 ini kami perkirakan.
Ada beberapa faktor yang mempengaruhi current account.
Namun demikian yang perlu dicatat adalah.
Itu memang lebih banyak didorong karena konsumsi minyak yang tinggi.
Menyebabkan current account yang pada level itu.
2015 current account yang sama itu digunakan.
Current account deficit yang sama itu digunakan untuk sektor yang produktif.
Walaupun levelnya kami perkirakan kurang lebih sama.
Tetapi ada pergeseran yang dulunya lebih banyak untuk konsumsi.
Sekarang ini setelah bergeser kepada
Untuk kegiatan-kegiatan yang lebih produktif.
Yaitu untuk sektor-sektor infrastruktur.
Kalau harga BBM mengalami penurunan ya.
Ada adjustment karena harganya terus turun.
Ini mempunyai dampak deflasi terhadap
Yang memberikan kontribusi deflasi terhadap harga-harga di tahun 2015 ini.
Kalau kami menggunakan asumsi harga minyak.
Sejauh ini kami menggunakan angka.
Karena ini yang sejauh ini perkiraan-perkiraan dari banyak kalangan.
Dan proyeksi-proyeksi kami menunjukkan kemungkinan tahun ini sekitar 65.
Dengan asumsi-asumsi itu diperkirakan dampak penurunan harga minyak.
Dari yang sebelumnya berkisar.
Yang di bulan Juni tahun lalu itu sekitar
Sekarang sekitar 50-an gitu ya.
Ini memang mempunyai dampak positif terhadap
Dia memberikan kontribusi deflasi sebesar perhitungan kami.
Sebesar 0,24% untuk keseluruhan tahun 2000.
Ini sangat positif terhadap inflasi.
Siklus keuangan kita itu tendensinya memang menurun.
Dan ini memang tercermin misalnya antara lain.
Tadi Pak Tirta menjelaskan angka-angka mengenai pertumbuhan kredit misalnya.
Tugas kita lah untuk memberikan makroprudensial yang akomodatif.
Melihat sektor-sektor apa yang sekiranya perlu lebih diprioritaskan.
Untuk pertumbuhan ke depan seperti itu.
Yang selama ini kawan-kawan juga sudah dengar.
Adalah yang sedang kami garap sekarang itu.
Dengan memasukkan komponen surat-surat berharga sebagai faktor pembagi.
Dan ini banyak hal yang mau dicapai di sana.
Tidak hanya tadi mendorong pertumbuhan kredit.
Tapi pada saat yang sama adalah juga melakukan pendalaman pasar keuangan.
Karena nanti bank-bank dengan demikian akan ada insentif bagi mereka.
Untuk menerbitkan surat-surat berharga.
Yang melalui mekanisme pasar modal yang nanti juga akan membuat instrumennya tambah banyak.
Dan ini akan sangat menguntungkan bagi pembangunan nasional.
Dan salah satu juga yang akan kita lihat adalah nanti.
Bagaimana kita mendorong UMKM lebih baik.
Terutama kredit UMKM yang kualitasnya baik.
Dalam artian apa? NPL-nya misalnya di bawah 5%.
Dan saudara akan tahu bahwa memang ada target-target pertumbuhan kredit UMKM yang harus dicapai oleh bank.
Akhir tahun ini 2015 itu 5% dari total portofolio perkreditan.
Dan inilah kalau memang itu sudah tercapai.
Kemudian pada saat yang sama kalau kualitasnya juga bagus.
Demikian kira-kira yang mungkin kita bisa share, Pak Tirta.
Tentunya ini akan membantu kita semua untuk pembangunan bangsa kita yang lebih maju.